Dua remaja putri di Bekasi, Jawa Barat menjadi korban pemerkosaan yang dilakukan oleh enam pelajar secara bergantian di sebuah warung kopi.
Untuk melancarkan aksi bejatnya ini, kedua korban yang masih di bawah umur dicekoki minuman keras terlebih dahulu.
AL, BO, HA, AR, FI, dan AJ hanya tertunduk malu saat petugas menggelandang mereka ke Mapolsek Bekasi Selatan, Kota Bekasi, Jawa Barat.
Keenam pelajar SMA ini ditangkap lantaran terlibat pemerkosaan terhadap dua gadis berinisial ANS dan AF yang masih di bawah umur.
Kejadian bermula saat para pelaku tengah berkumpul di sebuah warung kopi di wilayah Pekayon, Bekasi Selatan.
Salah satu pelaku yang dipengaruhi minuman keras memunculkan ide untuk menjemput kedua korban yang baru dikenal seminggu sebelumnya.
Setelah dijemput, korban sempat dibawa berputar-putar sebelum dibawa ke lokasi.
Para pelaku yang sudah merencanakan aksi bejatnya kemudian mencekoki minuman keras kepada kedua korban.
Setelah korban tak sadarkan diri, para pelaku langsung memperkosa korban secara bergantian.
Kita berkumpul pada malam hari, nah, ketika malam Jumat kemarin, nah, ketika mereka berkumpul, nah, di situlah timbul ide. Timbul ide, dia ingat ada seminggu sebelumnya dia kenal dengan salah satu cewek di daerah Bintara. Akhirnya disepakatilah dua orang menjemput.
Dari Bintara dibawa, tapi bukan langsung ke TKP, tapi ke Cikunir terlebih dahulu.
Sementara teman-temannya nunggu di TKP di Manggala ya.
Beruntung aksi para pelaku dipergoki oleh warga yang tengah melintas.
Keenamnya ditangkap di lokasi kejadian tanpa perlawanan.
Selain menangkap pelaku, petugas juga menyita sejumlah barang bukti berupa pakaian korban maupun pakaian pelaku.
Satu buah alas, dan satu buah kasur bekas.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya, para pelaku yang masih berstatus pelajar ini.
Dijerat pasal 281 KUHP tentang perlindungan anak dengan ancaman maksimal 10 tahun penjara.
Erik Kustara, Bekasi.